Mulai beberapa hari yang lalu, semua kecamatan di Surabaya memiliki tim khusus bernama Swab Hunter.
Setiap hari mereka berkeliling tempat keramaian mencari orang-orang yang tidak memakai masker.
Seperti Kecamatan Sawahan yang siang itu menyambangi Pasar Blauran Surabaya.
Dibantu polisi dan TNI, mereka menyusuri sudut-sudut pasar.
Tiga orang pedagang tanpa masker ditemukan.
enam puluh tujuh tapi tidak ada keluhan
Oke, kita pastikan nanti Bapak sehat.
Oke? Ya, ikut saya yuk ke puskesmas.
Ini untuk kebaikan kok.
Mereka diketahui beraktivitas tanpa masker dan baru memakai masker setelah petugas datang.
Meski sempat berdebat, ketiga pedagang itu dibawa ke puskesmas untuk dites usap.
Kebetulan pasar Blauran ini sudah 2 hari kemarin kita datangi ada pelanggar.
Kemudian hari ini kita coba datangi lagi, masih ada yang tidak patuh protokol kesehatan.
Yang tidak patuh kita bawa ke puskesmas untuk dilakukan tes swab.
Sekali lagi, ini semata-mata untuk melindungi warga Kota Surabaya.
Di puskesmas, para pelanggar protokol kesehatan ini bergabung dengan warga lain yang dibawa dari tempat keramaian yang lain juga karena tidak bermasker.
Mereka langsung dites usap selama kurang lebih 5 menit tanpa membayar.
Nggak pakai masker.
Kenapa Mbak nggak pakai masker?
Pakai, Pak, tadi pas jatuh di toilet, terus pas mau beli wis ketemu sama bapak-bapak itu.
Hasil tes baru bisa diketahui setelah 2 hari.
Jika positif, mereka akan dibawa ke rumah sakit dan dilakukan tracing atau pelacakan pada kontak-kontak eratnya.
Jumlah kasus positif COVID-19 di kota Surabaya terus meningkat.
Hingga 1 Oktober, Satgas COVID-19 Jawa Timur menyebut ada 14.300-an kasus kumulatif di Surabaya.
Meski demikian, jumlah pasien sembuh.
Secara kumulatif juga bertambah mencapai 12.800-an orang.
Dalam sebulan terakhir, situs lawan COVID-19 milik Pemkot Surabaya mencatat jumlah tes usap per hari mencapai 3.500 orang.
Rangga Umara, Andreas Wicaksono, Tri Ardia, Surabaya.